Ya, Man, lo udah nganterin gue pulang.
Lo mau mampir dulu nggak sebentar?
Gak usah, gue langsung pulang aja.
Roman pasti mau nembak gue.
Lo mau apa, Man?
Hai Wulan, hai Yasmin.
Eh, kok kalian belum pulang sih?
Yaudah deh, gue balik duluan ya.
Iya sih, wow banget, Lan.
Emangnya dia mau sama si Roman?
Lo yakin tadi pagi lo parkir di sini?
Ya iyalah gue di sini kok parkirnya.
Eh, bener lo gak ada.
Tapi udah gue pulangin.
Orang kuncinya ada sama gue kok.
Ya tadi waktu di ruang UKS.
Tapi gue tahu dengan keadaan lo kayak gini.
Lo pasti gak bisa nyetir pulang sendiri kan?
Ya terus gue gimana dong?
Enggak deh, gak usah.
Gue naik taksi aja.
Lo gak perlu naik taksi.
Gue gak mau keadaan lo semakin parah, Lan.
Tapi Yasmin juga ikut sama lo.
Ya udah oke deh.
Gue.
Dia sebenarnya rapi.
Terus juga bertanggung jawab sama pinter.
Tapi kalau kumatnya lagi kambuh ya orangnya nyebelin.
Ya pokoknya nguras emosi.
Tapi gue gak bisa lihat dia susah.
Bawaannya gue pengen nolongin aja.
Habis mukanya melas.
Bikin gak tega.
Kayaknya lo sayang deh sama sepupu lo.
Gue jadi penasaran sepupu lo kayak gimana sih?
Man, nih, mendingan lo beliin ini aja buat sepupu lo.
Kan tadi lo bilang sepupu lo orangnya rapih kan?
Kalau orang rapi itu pasti semuanya dicatat.
Jadi mendingan lo beliin agenda aja.
Percaya deh sama gue, pasti langsung dipakai sama dia.
Di situ aja deh.
Aku jatuh dari tangga.
Kok bisa jatuh sini?
Terus sekarang bagaimana dengan kaki kamu?
Bro, sekarang kita ke rumah sakit aja, ya.
Enggak usah segitunya, Pa.
Ini udah mendingan kok, tadi tuh udah diurut sama dikasih minyak.
Terima kasih ya kalian sudah anterin Wulan pulang.
Saya senang Om bisa berguna buat Wulan.
Soalnya bagi saya Wulan itu teman yang spesial.
terima kasih om
terima kasih om
terima kasih om
terima kasih om
terima kasih om
terima kasih om
terima kasih om
terima kasih om
Eh.
Maksud saya dia itu beda dari yang lain, Om.
Dia suka bantuin orang, terus dia pintar lagi.
Makanya Om, maksud saya dia itu teman yang spesial gitu.
Yaudah, Lan, kita balik aja yuk. Ya, Om.
Sekali lagi terima kasih ya sudah anterin Wulan ya.
Makasih ya, Yas.
Kalau misalnya Om butuh sesuatu atau Wulan pengen diantar ke rumah sakit atau butuh obat sekalipun.
Kabarin saya aja, Om.
Wulan juga tahu kok nomor handphone saya.
Istirahat ya.
Aduh, males banget gue nganterin Yasmin. Eh.
Banget nih gue gak bisa nganterin lo pulang. Soalnya gue buru.
Kantor bokap gue.
Gimana sih? Terus gue balik sama
Makasih ya, Man. Ya, ini rumah lu, San? Iya, ini rumah gue, Man.
Gak apa-apa sih, cuman gue mual aja nih, Man.
Gue kayak pengen muntah gitu.
Makasih ya, Man, lo.
Udah nganterin gue pulang.
Lo mau mampir dulu nggak sebentar?
Roman pasti mau nembak gue.
Kerokan deh.
Kok kerokan sih, Man?
Kok kerokan sih?
Gue pikir mau nembak.
kenapa lo supan sih
mereka selalu lo ibarat
Kado untuk siapa itu?
Pasti bukan untuk si cewek 300 ribu itu kan?
Terlihat dari mata kau.
Terang, penuh energi.
Tapi gimana cara ngasihnya ya?
Kalau gue kasih di sekolah.
Ntar dilihat Devon.
Pasti bakalan rame lagi.
Kalau dia lihat sama Samuel.
Ntar dikira yang aneh-aneh.
Padahal kan ini cuma ucapan terima kasih aja.
Karena Wulan udah ngajarin gue matematika.
Gue antar ke rumahnya.